Pemerintah terus mensosialisasikan rancangan Undang-Undang Kitab Hukum Pidana atau RKUHP.
Jelang disahkan pada akhir tahun ini.
Berbagai kementerian dan lembaga diterjunkan ke berbagai daerah.
Termasuk Badan Intelijen Negara atau BIN.
Yang menggelar dialog publik di sejumlah kota. Presiden Joko Widodo meminta sejumlah lembaga negara memberikan pemahaman sekaligus menjaring masukan untuk penyempurnaan RKUHP yang telah disusun pemerintah dan DPR. Di antara
Badan Intelijen Negara.
BIN yang menggelar dialog partisipasi publik RUU KUHP.
Di Makassar, Sulawesi Selatan, Kamis lalu.
Kepala Biro Hukum Organisasi dan Tata Laksana BIN,
Gede Agung Patra menjelaskan.
RKUHP merupakan upaya bangsa untuk rekodifikasi.
Atau memperbarui KUHP lama peninggalan kolonial Belanda.
Tiga pakar hukum yang menjadi pembicara dalam dialog publik ini.
Sepakat memandang sudah saatnya bangsa Indonesia.
memiliki kemampuan untuk menjelaskan kesehatan
Karya sendiri yang sesuai dengan perkembangan.
Norma hukum dan budaya bangsa.
Perhatikan unsur balas dendamnya saja dengan hukuman badan, kan begitu.
Untuk pelaku kejahatan agar supaya dia.
Ya, sehingga mereka menghina siapa pun kemudian di sana.
Kalau di Indonesia kita menganggap sesuai dengan nilai kita.
Dan juga untuk ketertiban umum, maka itu kita harus membatasi.
Tapi tadi tidak benar bahwa kalau demo kemudian.
Nggak pakai izin itu akan ditangkap, nggak ada.
Demo nggak pakai izin, itu nggak bukan izin, sorry.
Tanpa pemberitahuan itu bisa dibubarkan.
Agar rasa yang timbul.
Tajam.
Bahwa ke atas itu sembuh. Tidak.
Jadilah karena dari apa yang tumbuh tadi maka dilakukan restoratif justice terutama yaitu pembukaan dari.
Karena tidak ringan.
ada yang karena ini karenaudi
Hakim bisa menjatuhkan pidana tambahan dengan tidak memberikan haknya untuk bebas bersyarat. Right, and then.
Dalam menggelar dialog publik untuk RKUHP, BIN berkolaborasi dengan lembaga dan kementerian lain.
Dan selalu melibatkan berbagai elemen masyarakat.
Seperti sivitas perguruan tinggi dan para akademisi, organisasi profesi hukum, tokoh masyarakat, agama dan adat, organisasi kemahasiswaan dan kepemudaan.